Presiden, kemarin saya ketemu dengan calon Depok pertama Mas Kaesang. Cukup.
Mas.

Ya, Pak Jokowi ketawa ini.
Ya, Pak Jokowi udah jawab kemarin kan.
Memberi apa kemarin katanya?
Tugas orang tua.
Pokoknya tadi saya lapor ketemu calon Depok 1.
Bakal dukung PSI ya? Ah, insya Allah.